Yayasan CT Arsa secara resmi mendirikan Lembaga Amil Zakat atau LAZ di Menara Bank Mega Jumat sore.
Penyerahan surat keputusan izin operasional diwakili oleh Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Islam Kementerian Agama kepada Yayasan CT Arsa.
Dengan diserahkan surat keputusan, LAZ Yayasan CT Arsa resmi beroperasi untuk memungut dan mengelola zakat, wakaf, sedekah, dan infak di skala nasional.
Sebelumnya, Las Yayasan CT Arsa telah mendapat rekomendasi dari Baznas sebelum mendapat izin langsung dari Menteri Agama. Baik, alhamdulillahirabbil alamin.
Di dalam SK Kementerian Agama ini ya, satu las itu sekali terbit selama untuk 5 tahun, ini 2022 sampai.
Nanti sampai 2007, Les Yayasan Cita Asa ini akan memperpanjang izin.
Nah, yang penting semua las yang terkumpul, infak sedekah terkumpul harus dibukukan secara jelas, secara akuntan, dan direalisasikan, diberikan kepada asnaf yang 8 sesuai dengan aturan agama maupun sesuai dengan aturan undang-undang agama laku. Dan
Laz Yayasan CT Arsa berkomitmen amanah dalam mengelola zakat masyarakat, terlebih dalam meningkatkan pertumbuhan ekonomi masyarakat yang membutuhkan.
Visi misinya Siti Arsa Foundation yaitu memutus mata rantai kemiskinan dengan pendidikan yang berkualitas, kesehatan yang meningkat, dan juga pemberdayaan.
Maka program kita tentu di pendidikan, kesehatan, dan juga pemberdayaan ekonomi.
Betul, amanat dari yayasan juga.
Untuk bagaimana kita selain memberikan ikan juga memberikan kail.
Apalagi keunggulan lembaga zakat kita adalah murni semua kita manajemen semuanya biaya operasional itu dari korporasi.
Yayasan CT Arsa berada di bawah naungan CT Corp, berafiliasi dengan CNN Indonesia. Putri Demes,